Dan langsung saja kita akan menuju arena Munaslub Partai Golkar bersama rekan saya Indra Maulana yang akan membahas mengenai polemik terbaru pasca Ketua Umum Partai Golkar yang baru telah dikukuhkan di Munaslub.
Bangkit untuk Indonesia Sejahtera. Kita tagih dulu soal Golkar bersih karena setelah kami tim Prime News datang ke arena Munaslub Partai Golkar ini sudah diberikan gambaran.
Dari karpet merah, para Golkar, simpatisan Golkar, Golkar muda sudah membawa berbagai macam spanduk, berbagai macam tulisan atau poster dengan tulisan Golkar bersih, Golkar bersih.
Sepertinya sangat meyakinkan. Tapi ada beberapa juga yang kemudian meragukan ini benar, bisa terwujud atau tidak.
Atau jangan-jangan hanya sekedar jargon mengingat Golkar bersih ini sebuah tantangan tersendiri bagi Partai Golkar.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan narasumber yang sudah berada di sini, tentu saja dari Wasekjen.
Partai Golkar M. Sarmuji. Selamat malam.
Pak Sarmuji, terima kasih sudah hadir malam hari ini sebelum nanti ikut dalam penutupan ya. Selamat malam, Ya.
Pak Sarmuji. Kemudian ada analis politik dari Poltracking Indonesia, Hanta Yuda. Selamat malam.
Malam, Bang Hanta. Indra.
Dan peneliti dari Formapi, yakni Lusius Karus. Selamat malam.
Bang Lusius Karus. Kenapa kita hadirkan ada Bang Hanta, ada Bang Lusius? Karena mereka berdua nanti juga akan melihat kemungkinan Golkar bersih ini apakah bisa terwujud atau tidak.
Tapi sebelumnya saya tanyakan ke Pak Sarmuji.
Bisa terwujud nggak ini Pak Golkar bersih?
Yakin begitu, ada yang tanya begitu Pak? Yakin bisa terwujud?
Ya, sebenarnya ini tagline yang berisiko buat Partai Golkar.
Beresiko, Pak, ya?
Berisiko karena kekuatan isu Partai Golkar itu tidak di situ.
Selama ini kita tidak pernah mengusung isu tentang pemberantasan korupsi dengan sangat kuat ya, dengan sangat sekuat sekarang ini.
Tetapi perlu dipahami kenapa kita membuat isu Golkar bersih, tagline Golkar bersih.
Karena kita kemarin kejatuhan elektabilitas.
Kita sekarang ini itu disebabkan karena kasus korupsi yang melibatkan orang-orang partai Golkar.
Jadi mau nggak mau ngambil tagline yang beresiko tadi itu ya?
Nanti apakah ini benar terjadi atau tidak, kita lihat.
Pertama, apakah dalam proses penyusunan kepengurusan besok itu orang-orang yang diindikasikan kemarin terlibat kasus korupsi, apakah masuk pengurus atau tidak?
Dan saya meyakini orang-orang itu tidak akan masuk dalam kepengurusan.
Kemarin kan ada beberapa orang yang sebenarnya terindikasikan, bahkan ada orang yang sudah inkrah tersangkut kasus korupsi tetapi masuk dalam kepengurusan.
ini kepengurusan yang sebelumnya ini pak ya
Ya, sebelumnya.
Untuk hal ini, insya Allah saya menjamin tidak akan ada orang seperti itu lagi.
Kenapa Pak Sarmuji bisa sampai mengatakan insya Allah saya menjamin?
Ya, karena ketua umum terpilih sekarang ini memang dengan sadar mengusung tagline ini.
Dan dengan sadar melakukan pembedaan antara yang kemarin dan yang sekarang.

tapi kan ada pr begini pak
Katakanlah ketua umum sebagai formatur tunggal.
Saya melihat ada beberapa kendala, nanti mungkin bisa jawab.
Kendalanya yang pertama, Pak Erlangga ini hanya disepakati, disetujui sampai 2019 saja.
Walaupun dengan ada catatan bisa diperpanjang dalam Rapimnas.
Cuman kan pergerakan dinamika di Golkar kan tidak bisa ada yang berani megang jaminan itu begitu Pak.
Yang kedua kemudian adalah soal rencana Pak Erlangga yang akan.
Merangkul semua golongan.
Agar tidak terjadi perpecahan.
Nah, mungkinkah itu bisa terwujud Golkar bersih kalau untuk harus merangkul semuanya, Pak?
Nggak ada masalah.
Bahwa semua orang kemudian diakomodasi, faksi-faksi yang ada di Partai Golkar diakomodasi, itu merupakan sesuatu yang wajar.
Tetapi siapa orang yang diakomodasi itu dari rombongan-rombongan itu kan bisa dipilih.
Yang paling tidak berisiko.
Yang paling tidak punya masalah.
Yang paling sesuai dengan tagline Golkar Bersih.
Saya pikir nggak ada masalah itu.
Bisa dengan mudah terwujud tidak?
Kalau Pak Sarmuji saja dari Golkar bilang ini tagline yang beresiko buat Golkar sebenarnya ya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, memang betul.
Sebenarnya bisa dilihat dalam dua hal ya.
Kalau aspek internal ini adalah cara Golkar untuk men-screening, menyeleksi kepengurusan di dalam.
Itu menurut saya relatif memang menarik ya.
Agar jangan sampai terulang seperti di Bali, Munaslub sebelumnya.
Kemudian Golkar justru terjerembab, tersandra dengan kondisi hari ini.
Nah, sehingga itu dijadikan untuk kesepakatan konsensus untuk menyusun kepengurusan.
Tetapi secara eksternal saya setuju tantangannya memang berat.
Karena selama ini kekuatan atau jantung elektoral Partai Golkar itu, magnet elektoralnya bukan pada isu bersih dan anti korupsi.
Justru itu saya harus katakan saya jujur, titik kelemahan Golkar yang hari ini mau diambil menjadi kekuatan yang akan dijual kepada publik.
Pasti didukung oleh publik.
Kalau betul-betul Golkar bisa konsisten mengirimkan pesan perubahan betul-betul terkait hal ini.
Tetapi kalau misalnya sebaliknya, cara berpolitiknya masih tidak berubah, dan itu akan memukul balik Golkar.
Dan selama ini Golkar katakanlah ya sudah masuk zona normalisasi, meskipun ada 1-2 kasus dihadapi, tidak terjerembabnya terlalu tinggi.
Jadi dua hal yang harus didamaikan sekaligus dalam menyusun kepengurusan menurut saya Pak Sarmuji. Satu,
Politik anti koruptif, tetapi sekaligus harus akomodatif terhadap faksi-faksi.
Anti koruptif tapi juga harus akomodatif.
Ya, memang berat. Itu tantangan bagi Airlangga.
Dilema kalau dia mengambil mengakomodasi dari orang-orang kuat di Golkar.
Pak Luhut Binsar Panjaitan maunya A, Pak Akbar Tanjung maunya B, Pak Jusuf Kalla C, dan seterusnya satu sisi.
Tapi di sisi yang lain ada PR harus mengirim pesan kepada publik.
Yang itu harus didamaikan.
Boleh mendiskusikan itu, tetapi tadi Pak Sarmuji juga mengatakan adalah figur-figur yang sudah di screening.
Sudah betul-betul diseleksi, tidak ada indikasi akan menghadapi perusahaan hukum.
Bahkan apalagi sedang ada kasus hukum.
Yang itu jangan sampai terulang di Bali.
Kalau di Bali kemarin kan rame di media karena ada satu dua nama.
Nah, kalau itu saya kira didukung publik.
Selain, saya setuju tadi Pak Sarmuji mengatakan kekuatan Golkar itu di program-program pembangunan dan sebagainya.
Dua hal sebenarnya.
Survei Poltracking juga menunjukkan.
Isu yang paling diinginkan publik dua hal.
Satu, yang perhatian, partai yang perhatian pada rakyat.
Jadi mengusung isu-isu pro rakyat.
Kebutuhan publik programnya.
Yang kedua adalah bersih dan anti korupsi.
Sama pentingnya bagi publik.
Kalau dengan penjelasan Bang Hanta ini, jangan-jangan publik ragu-ragu lagi.
Ini apa cukup Pak Erlangga punya waktu satu bulan untuk menentukan wajah kepengurusannya?

Jangan-jangan bisa butuh lebih dari satu bulan lagi waktu yang dibutuhkan.
Saya yakin begitu.
Meskipun itu bagian strategi Golkar ya.
Tapi publik, kita harus menghormati Golkar.
Karena ingin berubah kan.
Tentu perubahan yang lebih baik harus didukung.
Walaupun menurut dukungan kita nagih terus ini ya.
Meskipun publik saya yakin.
Itu mungkin lebih banyak yang meragukan.
Dan ini tantangan bagi Golkar.
Bahwa keraguan publik itu bisa dijawab.
saya khawatirnya begini
Golkar bisa bersih.
Bener nggak sih?
Kemudian Pak Sarmuji jawab.
Memang ini tagline yang beresiko.
Jadi makin nggak percaya.
Kita lihat dari Formapi.
Karena salah satu wujud.
Golkar bisa bersih adalah.
Ketika di parlemen.
Salah satunya begitu ya.
Kita ingat betul.
Di pansus angket terhadap KPK.
Pimpinan dari pansus angket ini adalah.
Ketua Pansus Angket.
Ada yang mengatakan.
Bahkan kemarin dari.
Internal Golkar sendiri ya.
Bang Doli Kurnia.
Memang pansus angket ini dibentuk.
Untuk melindungi atau membela.
Setia Novanto dalam kasus iktp.
Apa yang Anda harapkan kira-kira?
Agar Golkar bersih ini.
Tidak hanya menjadi kemudian jargon.
Ada langkah real.
Sehingga publik percaya.
Menarik pansus angket sekarang juga.
Ketua DPR akan seperti apa begitu?
Ya, saya berharap.
Kemarin itu justru.
Tagline ini diusung.
Tapi subtagline-nya itu.
Ya, hentikan pansus angket itu.
Ada subtagline-nya yang Anda harapkan.
Saya kira publik.
Memang gerakan pansus ini selama ini.
Memang untuk kepentingan mengawal.
pak tionghovanto kecendungan kecandang
itu kemudian terbukti
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
masa banyak nanti
hal itu hidup dalam panas
Ini yang perlu dalam waktu dekat saya kira perlu dibuktikan oleh Golkar.
Sehingga waktu satu bulan untuk menyusun kepengurusan yang baru.
Betul-betul penuh dengan aura positif untuk mendukung niat Golkar bersih itu saya kira gitu ya.
Jadi mulai dari.
Posisi ketua DPR RI misalnya.
Saya kira ketua DPR juga sama gitu ya.
Kita sudah sejak awal mengatakan bahwa poin Golkar ingin berubah menuju pemilu atau tahun politik 2018.
Harus mulai dengan mengisi posisi-posisi kunci dengan orang-orang yang kemudian bisa menjadi antitesis.
Dari apa yang sekarang ini sedang terjadi atau dihadapi oleh Pak Setya Novanto misalnya gitu ya.
Kalau itu kemudian tagline Golkar bersih.
Lalu diikuti dengan penunjukan atau pemilihan orang-orang yang dalam banyak hal diragukan soal kebersihannya.
Sejak awal Golkar membunuh dirinya sendiri gitu ya dengan tagline ini.
Saya ingin kembali ke Pak Samuji dengan melihat posisi ketua DPR RI.
Karena salah satu ukuran tolak ukur yang paling tidak bisa ditagih oleh publik secara nyata.
Selain penarikan diri anggota dari pansus angket KPK.
Tetapi juga posisi ketua DPR RI.
Saya memang belum bisa menagih secara siapa pak orangnya.
Karena memang pasti akan mekanisme di partai, Pak ya.
Tetapi nama-nama yang paling tidak bermunculan di media.
Karena ketua DPR tentu saja.
Harus fraksi Golkar begitu Pak ya, bukan Golkar secara keseluruhan ya, tapi fraksi.
Nama-nama yang bermunculan itu banyak dikritisi begitu Pak oleh pegiat anti korupsi misalnya.
Nama A, nama B, nama C begitu disebut dalam kasus tertentu.
Bahkan dalam kasus IKTP ada beberapa nama dari Komisi 3 yang kemudian disebut ikut menekan Miriam S. Haryani.
Sementara kasus Miriam sendiri sudah jatuh vonis bahwa dia melakukan obstruction of justice dengan vonis 5 tahun.
Artinya memang benar ada yang melakukan menekan Miriam.
Apakah nama nama itu kemudian yang nanti akan benar benar didorong oleh Partai Golkar?
Atau karena memang tidak ada pilihan lain, Pak?
Ya, jadi kesempatan selama beberapa minggu ini.
Ini kesempatan yang baik bagi Partai Golkar untuk mendengarkan aspirasi publik.
Siapa kira-kira dari nama-nama yang muncul itu yang paling tidak bermasalah secara hukum.
Yang paling tidak bermasalah, tidak tersangkut korupsi dan sebagainya.
Jadi ada waktu, kalau perlu kami mengundang publik untuk juga bisa memberi masukan kepada kami.
Siapa kira-kira yang cocok.
Tetapi perlu digarisbawahi.
Sekedar nama disebut itu tidak berarti orang itu kotor.
Tidak berarti orang itu melakukan sesuatu tindakan korupsi.
Bahkan KPK juga menegaskan.
Nama yang disebut itu bukan berarti terindikasikan tersangkut kasus korupsi, tidak begitu.
Karena apa? Kalau disebutkan dalam surat dakwaan, Pak?
Kalau di surat dakwaan mungkin juga harus kita verifikasi lagi.
Tetapi insya Allah kita akan kirimkan orang terbaik.
Punya integritas terbaik.
Punya kapasitas terbaik untuk menjadi ketua DPR RI.
Bang Hanta, tadi disebutkan bahwa memang PR terbesar semacam itu.
Tapi sekali lagi saya ingin kembali ke soal bagaimana merangkul semua faksi.
Bisa kemudian korelatif dengan Golkar bersih.
Karena tentu saja ketika Pak Erlangga dipilih secara aklamasi.
Banyak juga yang kemudian mengatakan kalau aklamasi itu pasti ada lobby lobby tertentu.
Sehingga terwujudlah aklamasi itu.
Pastikan nanti akan ditagih ketika Pak Airlangga benar dikukuhkan.
Maka akan ditagih.
Saya sudah milih Anda loh, setuju milih Anda. Maka.
Itu kan jadi PR yang lain juga begitu.
Dan dilemanya makin kencang.
Dan sekarang yang paling lega secara kelembagaan.
Tapi Pak Airlangga pasti tanda petik penuh tekanan ini untuk mengelola dinamika.
Dilema di antara itu semua.
Misalnya ada dua kursi paling panas di luar semua struktur tadi.
Golkar mengirim siapa ketua DPR satu.
Yang kedua adalah posisi sekjen.
Semua yang lain strategis semuanya ya.
Nah, dari dua nama ini publik akan melihatnya paling tidak awalnya dari sana.
Ketua DPR misalnya, itu bagaimana Pak Erlangga mendamaikan tiga sekaligus yang harus dikelola.
Satu, harapan publik.
Publik pengen pasti diikuti dengan tagline bersih tadi.
Yaitu tadi Pak Sarmuji sudah mengatakan.
Itu satu hal, tuntutan publik.
Jangan sampai tidak bisa dikonkretisasi dengan apa namanya terkait pansus.
KPK dan sebagainya.
Itu yang ditunggu publik, siapa ketua DPR-nya atau sekjennya.
Yang kedua, ini juga tidak bisa terlepas dengan kekuasaan.
Tentu iya, pasti Golkar harus mengkomunikasikan lah dengan Medan Merdeka Utara.
Gitu kira-kira. Komunikasikan harus deal dengan kekuasaan.
Ada faktor itulah poinnya, tidak bisa dilupakan.
Dan yang ketiga, ada soal soliditas Pak Erlangganya.
Tentu beliau pasti pengen orang yang cocok.
Chemistry-nya dengan beliau.
Sebagai ketua DPR, sebagai sekjen yang tidak sekedar titipan.
Dari berbagai macam faksi.
Nanti misalnya sekjen pasti faksi ya Pak Sarmuji.
Mengirimkan Pak JK mengendaki A dan seterusnya tadi yang saya katakan.
Nah, inilah tantangan bagi Pak Airlangga.
Tentu harus mengedepankan kepentingan kelembagaan Golkar.
Sekaligus menjawab tuntutan publik.
Itu yang kalau Golkar ingin menunjukkan.
Komitmen ingin perubahan itu.
Nah, ini yang formula yang paling penting Golkar itu kan begini.
Saya sering mengistilahkan.
Golkar itu lebih susah menghadap berlawanan dengan dirinya sendiri.
Kalau Golkar bertarung di parlemen itu juara biasanya.
Ini sekarang terbukti 2014 bukan pemenang.
Ketua DPR semua dari Golkar loh.
Kecuali Demokrat karena sudah undang-undang waktu itu Pak Marzuki.
Tapi biasanya Golkar itu berhadapan turbulensi.
Atau pertubuhkan antar faksinya.
Nah, ini yang harus diantisipasi.
Apakah di 2019 nanti solid dukungan presidennya?
Jangan-jangan ada juga kelompok yang diam-diam dukung lawan lain.
2014 Jadi alih-alih bicara Golkar bersih, malah bicara faksi-faksi internal lagi. ini plus minusnya
Ini plus minus partai modern, partai terbuka.
Satu sisi demokratis ya.
Tapi siang lain tantangan untuk menyolidkan faktor-faktor itu.
Karena ini bukan faktor figur kan.
Dan menariknya di Golkar itu.
Tapi peluang sekaligus tantangan.
Nah, ini yang bagaimana mengirim kepada publik.
Kalau boleh kirim apa memberi saran pada Golkar.
Bagaimana mengelola formula faksionalisme itu.
Sehingga kepengurusannya menurut saya harus akomodatif.
Yang ini nggak usah ikutan gitu.
Faksi-faksinya terbentuk atas dasar kepentingan yang berubah-berubah gitu ya.
Jadi susah bikin formulanya kali.
Jadi bukan berbasis pada ideologi.
Baik, nanti kita akan kembali mengulas hal ini setelah.
Jeda berikut saya penasaran dengan kalau memang sudah aklamasi.
Kenapa disepakatinya hanya sampai
Jangan-jangan ini adalah upaya perlawanan dari pihak status quo.
Jadi apakah makin sulit mewujudkan Golkar bersih?
Kami mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Baik, masih dari arena Munaslup.
Partai Golkar malam hari ini saya akan tetap berbicara tentang bagaimana mewujudkan atau menagih bahwa Golkar bisa mewujudkan tagline-nya Golkar bersih.
Ketua DPR RI menjadi hal yang paling ditunggu-tunggu oleh publik.
Karena harus mengirim.
Fraksi Golkar harus mengirimkan calonnya begitu ya.
Untuk menggantikan posisi Setia Novanto.
Kalau Anda melihat peluangnya.
Publik bisa berharap tidak kira-kira?
Kalau melihat apa yang ada di dalam fraksi Golkar begitu.
Kader-kader yang ada dalam fraksi Golkar.
Artinya publik bisa berharap nggak?
Oh, bisa terwujud Golkar bersih atau tidak?
Saya kira sih dengan berani mengusung tagline Golkar bersih ini.
Golkar sendiri sepertinya punya komitmen gitu ya.
Minimal untuk waktu yang sangat singkat.
2019 gitu.
Menunjukkan kepada publik.
Komitmennya untuk menciptakan Golkar bersih itu.
Lewat penunjukan orang-orang gitu ya.
Dan saya kira banyak kader Golkar.
Kita atau Golkar tidak boleh kemudian terpaku.
Hanya pada nama-nama yang.
Beredar sekarang ini ya.
Karena saya kira masih banyak tokoh-tokoh Golkar lainnya.
Yang mungkin jarang disebut oleh media.
Tapi layak dipertimbangkan.
Orang itu pun harus dijelaskan oleh Golkar nanti.
Bahwa punya track record yang bagus.
Sehingga terpilih menjadi ketua DPR.
Menurut Anda perlu nggak misalnya kayak
Kita kan pernah dengar.
Ketika memilih menteri-menteri untuk kabinet.
Saat ini begitu kan.
Sempat dikirimkan nama-nama itu ke KPK.
Perlu nggak kira-kira Golkar melakukan itu?
Saya kira langkah revolusioner.
Untuk menunjukkan niat Golkar.
Membangun Golkar yang baru.
Dan benar-benar kampanye dari awal.
Untuk menghadapi tahun.
untuk menghadapi tahun politik
Itu perlu dilakukan.
Dan strategis untuk Partai Golkar gitu ya.
Tapi sebelumnya harus ada tracking.
Itu terkait dengan track recordnya.
Saya kira penting dilakukan.
Dan tidak sulit.
Karena hanya ada 90-an orang.
Dan bisa kemudian disisir dari 90-an orang itu.
Berdasarkan informasi-informasi yang dihimpun.
Dari media misalnya gitu ya.
Jadi nanti bisa kita tahu.
Mana yang kena stabilo merah.
Begitu ya, Stabilo Hijau.
Tapi ketika yang diumumkan stabilo merah.
Ntar KPK-nya di ini lagi.
Ada kriminalisasi begitu ya.
Nah itu bagaimana Pak?
Usulan seperti itu.
Misalnya diserahkan kepada KPK.
Sehingga paling cocok adalah ABCD misalnya.
Baru Partai Golkar yang menentukan.
Dari yang tidak kena stabilo merah tadi.
Jadi usulan untuk mengkonfirmasi ke KPK itu bagus.
Dan mungkin saja ketua umum nanti punya kebijakan.
Yang semisal itu.
Seperti itu atau persis seperti itu.
Tetapi KPK itu bukan satu-satunya institusi tempat kita mengkonfirmasi.
Karena untuk bisa menjadi ketua DPR RI.
Itu bukan hanya bersih dalam pengertian bebas korupsi.
Tetapi yang punya kapasitas.
Yang punya komunikasi baik.
Yang punya hubungan tidak tercela dengan fraksi-fraksi yang lain.
Itu juga penting.
Karena itu bukan tunggal faktornya.
Faktornya bukan hanya tunggal bersih saja.
Tapi prioritas Pak ya? Bersih prioritas Pak ya? Iya, tentu.
bersih prioritas pak ya
Ini tagline berisiko buat kami.
Karena itu kami tidak mau.
Kami tidak mau menyakiti diri kami sendiri dengan tagline itu.
Kita sadar betul.
Tentu kami sedang diuji oleh publik.
Karena itu kami akan melakukan sebisa kami.
Untuk membuktikan tagline itu.
Kita juga berharap publik tidak kemudian serta-merta ingin.
Golkar itu kemudian menjadi komunitas yang suci.
Pada periode sekarang ini.
Lebih baik daripada periode yang

Kalau kita lihat yang beredar hari ini.
Walaupun di situ belum ada tantangan Pak Erlangga.
Posisi ketua fraksi diduduki oleh nama yang juga disebut dalam surat dakwaan iktp.
Nah itu bagaimana kalau menurut Anda?
Posisi ketua fraksi ini penting juga tidak?
Ya, saya kira mungkin pertimbangan Golkar di internal ada gitu ya.
Untuk menunjuk orang seperti itu.
Tapi karena tagline Golkar bersih ini.
Terlanjur diluncurkan ke publik.
Saya kira dengan mudah kemudian pemilihan orang-orang seperti itu.
Akan menjadi apa namanya ya, antitesis justru dari tagline ini sebenarnya gitu ya.
Jadi orang akan mudah kemudian menyimpulkan.
Bahwa tagline Golkar bersih ini tidak lebih juga dari tagline partai lain yang sebelumnya.
Yang terbukti memang tidak menjadikan tagline itu sebagai roh gitu dari partai.
Dan saya kira itu yang mestinya mesti ditunjukkan oleh Golkar.
Bahwa pemilihan tagline ini walaupun sudah ada partai lain yang berani memilih tagline ini sebelumnya.
Tapi ketika kemudian ada di tangan Golkar, semuanya menjadi berubah gitu.
Dan perubahan itu harus ditunjukkan lewat kemudian hal-hal yang paling mungkin untuk ditunjukkan kepada publik.
Lewat penunjukan orang-orang itu saya kira gitu ya.
Baik, Bang Hanta.
Bang Hanta kan tentu sangat paham dengan survei dan lain sebagainya.
Penurunan elektabilitas Golkar terjadi dan sebagainya.
kira kira menurut bang hanta faktor yang terjadi
Menurut Bang Hanta faktor yang bagaimana ketika Pak Erlangga ini setelah dikukuhkan nanti dalam penutupan Munaslub tentu saja.
Kemudian melakukan gebrakan A, B, C, D.
Dan itu bisa membuat rebound atau naik elektabilitas Golkar dari yang sebelumnya mungkin turun drastis begitu.
Apa langkah-langkah kebijakan apa yang paling signifikan sehingga itu bisa terjadi?
Selain soal mengirim komitmen merebranding Golkar.
Yang termasuk tadi tentang Golkar bersih dan seterusnya itu satu hal.
Harus dikirim.
Komitmen konsisten kepada publik.
Itu satu hal.
Yang kedua adalah, karena ini data survei juga.
Bagaimana Golkar juga mengirimkan pesan kepada publik tentang menurunkan, mengkonkretisasi program-program visi misi yang pro rakyat.
Kalau bahasa PDIP itu yang pro wong cilik.
Nah, isu ini juga penting bagi Golkar.
Dan biasanya saya pikir yang isu-isu yang dimainkan terlalu elitis, Golkar harus bisa menurunkan itu.
Satu tadi, yang kedua itu.
Nah, hasil survei Politik Indonesia yang terbaru juga menunjukkan bahwa faktor figur menentukan.
Figur ada tiga figur.
Sementara Golkar sejak awal sudah mendukung Pak Joko Widodo.
Tetapi di sisi yang lain hasil survei menunjukkan yang terasosiasi kuat pada figur Pak Jokowi adalah PDI Perjuangan.
Kalau di luar PDI Perjuangan, barulah Golkar.
Lalu kedua Nasdem.
Nah, ini tantangannya.
Apakah formulanya itu yang digunakan strateginya?
Itu yang harus dijadi PR bagi Golkar ingin bangkit secara elektoral.
Figur yang lain, figur ketua umumnya.
Figur ketua umumnya Pak Erlangga harus di branding juga sebagai simbol partai.
Yang tadinya Pak Setia Novanto menjadi titik lemah bagi Golkar.
Sekarang pada posisi mengirimkan bahwa Airlangga adalah antitesa tadi daripada Pak Setia Novanto.
Dan satu lagi, ada figur-figur kepengurusan udah kita bangun.
kalau itu dianggap caleg calegnya nanti
Kalau kemudian caleg-calegnya. Caleg juga
Tadi Mas Indra mengingatkan kita menarik soal stabilo hijau, merah, kuning tadi.
Kalau itu kemudian Golkar menerapkan tidak hanya di ketua DPR, di kepengurusan, tapi juga caleg.
Itu luar biasa menarik dan Golkar punya komitmen.
Jadi kalau yang merah sudah nggak punya harapan.
Akan meroket ya.
kalau misalnya itu benar benar dilakukan
Menurut saya iya.
Golkar tanpa membawa isu bersih pun Golkar masih bertahan.
Tidak remuk redam.
Tapi kalau ditambah dia komitmen bersih.
Menurut saya mereka akan mendapatkan potensi untuk mendongkrak elektabilitasnya.
Yang merah tidak punya peluang.
Yang kuning diperiksa lagi, didalami.
Yang hijau seperti Pak Sarmuji masuk ke pengurusan.
nah itu yang harus
Begitu itu dilakukan.
Masalah yang lain adalah soliditas.
Itu yang harus cerita lain yang harus antisipasi.
Karena kalau saling melemahkan lain.
Beresiko, Pak, ya.
Teriak ketua sedikit ya.
Ketua DPR RI itu harus dibuat Golkar kalau boleh.
Agar sejalan dengan tadi.
Tadi yang menarik Pak Sarmuji katakan betul.
dia harus berhati hati
Kemampuan negosiasi.
Kapasitas antar fraksi itu penting.
Kalau tidak bisa ya.
Tapi saya tidak meragukan kalau Golkar soal itu.
Kapasitas itu.
Tadi karena pendukung pemerintahan.
Di dalam pemerintahan biasanya.
Yang bisa menjadi menjaga relasi dan kekuasaan.
Meskipun kita berharap DPR tetap kritis ya.
Konstruktif untuk posisi pemerintah.
Tapi Golkar juga bisa mengamankan agenda pemerintahan.
Diharapkan oleh Pak Jokowi.
Ditambah satu lagi citra publiknya.
Yaitu figur yang kuat.
Ada nggak figur yang kayak begitu?
Dia benar-benar bersih.
Tapi bisa punya relasi yang bagus.
Kadang-kadang masalah relasi di DPR ini kan.
Jadi relasi menjadi bagus.
Karena sama-sama ikut main proyek.
Supaya nggak too good to be true.
Bagaimana Pak itu Pak?
Beresiko lagi-lagi Pak ya?
Memang tidak akan pernah kita temukan.
Figur yang sempurna ya.
Tetapi yang relatif baik ya.
Politisi sebersih apa pun.
Pasti citranya itu tetap saja.
Bahkan bukan hanya di Indonesia.
Politisi itu citranya di seluruh dunia itu buruk.
Kalau kita survei-survei di politisi di Amerika.
Di negara-negara maju.
Juga hasilnya sama.
Tetapi sekurang-kurangnya kita punya komitmen.
Bahwa yang kita kirimkan nanti itu bukan orang bermasalah.
Sekurang-kurangnya kita punya komitmen.
Bahwa potensi masalahnya juga kecil.
Bukan hanya orang bermasalah.
Tapi potensi masalah ke depannya juga kecil.
Jadi yang dicari adalah potensi.
Masalahnya kecil begitu Pak ya.
Bukan tidak ada sama sekali.
Tidak ada sama sekali. Paling kecil lah, jangan cari yang paling besar. Kalau
Tapi relasi yang paling bagus jangan-jangan yang punya potensi masalah yang besar.
Nah, oke, kita lihat judul hari ini kan.
Setelah Setnov, Golkar akan bersih tanda tanya.
Begitu Pak masalahnya.
Tapi kalau kita lihat dinamikanya hari ini begitu ya Bang Hanta.
Ternyata Pak Erlangga ini hanya disepakati sampai 2019.
Kemudian bisa diperpanjang dalam Rapimnas.
Ini kan menjadi pertanyaan.
kalau memang semua aklamasi kenapa sih harus sampai dua ribu dua puluh
Jangan-jangan nanti ditagih.
Kalau nggak masukin orang saya, selesai lu di 2019.
Mungkin nggak itu terjadi?
Ya, itu menariknya Golkar.
Karena tidak ada pemilik saham mayoritas di politik Golkar ini.
Semuanya tarik menarik.
Jadi soal penetapan kan sudah selesai.
Soal priorisasi itu yang tadi saya katakan.
Jadi kalau misalnya ketua umumnya siapa pun yang bisa pegang DPD 1 di Rapimnas,
Itu bisa memperpanjang ya Pak Sarmuji.
Tapi juga bisa menyelesaikan ketua umum pada saat itu saja.
Nah, ini dua hal ya.
Karena titik krusialnya untuk 2019 kan sudah selesai.
Pasti kepengurusan ini.
Nah, setelah ini tentu ada ruang lagi bagi Golkar untuk dinamikanya berkembang.
Isu-isu baru akan muncul dan seterusnya.
Nah, ini yang menurut saya strategi Golkar lah.
Kenapa tidak diumumkan kepengurusan sekarang?
Nah, itu secara internal tidak mudah loh.
Memformula banyak orang-orang kuat di Golkar.
Ditambah ya Golkar kan ketua DPR.
Golkar juga berpikir harus ada jadi menteri juga.
Jadi ada tali temalinya.
Korelasi saling berkoneksi.
Ada kaitannya ya.
Jadi menunggu mungkin satu paket.
Dan itu biasanya kelebihan sekaligus kecerdikan Golkar.
Kita akan masih lanjutkan.
Setelah jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Saya izin masuk ya.
Sebelum kemudian orang yakin atau publik yakin bahwa Golkar benar-benar akan committed untuk Golkar bersih.
Ini mempertanyakan soliditas di dalam dulu, Pak.
Kalau kemudian misalnya saya ingin mempertanyakan lagi soal bahwa Pak Erlangga yang disebut bisa sebagai antitesa dari pemimpin sebelumnya.
Tetapi kemudian ternyata sekarang aklamasinya itu hanya berlaku sampai dengan 2019.
Artinya hanya meneruskan.
Memang bisa diperpanjang kesepakatannya sampai dengan Rapimnas.
Orang kemudian akhirnya melihat ini bentuk perlawanan dari status quo sekarang ini.
Bagaimana kemudian kalau perlawanan perlawanan seperti ini terus terjadi?
Bagaimana bisa mewujudkan Golkar bersih itu, Pak?
Ini terbentur aturan main kita secara internal ya.
Di konstitusi partai kita, di ART pasal 19.
Orang yang seperti Pak Airlangga ini disebut pengisian jabatan lowong.
Pengisian jabatan lowong itu hanya sampai menyelesaikan periodisasi yang digantikan.
Karena Pak Novanto itu sampai 2019.
Maka Pak Airlangga juga menyelesaikan masa baktinya sampai 2019.
Tetapi itu pun dengan kompromi.
Komprominya adalah bisa diperpanjang melalui Rapimnas.
Dan rasa-rasanya kalau bisa diperpanjang melalui Rapimnas, itu bukan persoalan yang sulit.
Tadi Bang Hanta Yuda sampaikan, ini hanya mengelola kira-kira 34 provinsi.
Meminta persetujuan 34 provinsi.
Dan pada prinsip.
Iya, DPD provinsi.
Dan pada prinsipnya DPD provinsi itu juga sudah setuju.
Kalau kita bertemu di arena Munas ini,
Pada prinsipnya DPRD provinsi setuju untuk diberikan perpanjangan.
Hanya karena terbentur oleh masa jabatan, masa bakti.
Sebagaimana dalam ART pasal 19.
Kemudian dinyatakan begitu.
Jadi bukan persoalan yang sulit.
Nanti kalaupun diperpanjang.
Masalahnya kan dinamika di Golkar ini tidak bisa dipegang buntut.
Jadi sekarang setuju semua, tapi ke depan juga beda.
Dan ada satu tambahan lagi, Pak.
Ketika kami mewawancarai Pak Deddy Mulyadi.
DPD 1 Jawa Barat dari Golkar.
Dialah yang kemudian ikut mendorong agar satu periode.
Karena Munaslub itu sebenarnya setara dengan Munas.
Artinya ketika itu terjadi pergantian pimpinan.
Maka satu periode itu.
Alias 5 tahun begitu.
Memang perdebatannya menjadi perdebatan yang sengit.
Perdebatan konstitusional kemarin itu.
Ada di konstitusi itu bahwa munas atau munaslup itu setara saja.
Tidak ada pembedaan.
Tetapi yang disebut setara pada
Akhirnya adalah pada kewenangannya.
Kewenangannya mengambil keputusan.
Kewenangan memilih ketua umum.
Tapi forumnya tetap beda.
Masa baktinya saja yang berbeda.
Tetapi kewenangannya semua sama.
Merehabilitasi orang dipecat, sama semuanya.
Jadi di apa perdebatannya?
Apakah setaranya itu hanya tingkat kewenangan?
Seperti masa bakti begitu ya.
Sementara memang ada klausul khusus tentang masa bakti.
Pergantian antar waktu itu.
Oh, ada klausul khusus yang kemudian menjadi tafsir yang berbeda.
Akhirnya kita sepakati periodisasinya sampai 2019.
Tetapi bisa diperpanjang.
Tapi ini artinya ini berarti bukan perlawanan dari kubu Pak Setia Novanto ya?
Anda melihat juga seperti itu, Bang Anta?
Ya, yang kemarin berkembang kan tiga.
Ada kalau istilah Mas Indra status quo dan ingin perubahan besar di Golkar. Dua.
Tiga isu krusialnya.
Satu, Pak Erlangga ini penetapan atau ada pemilihan.
Ada yang mau cukup 1,5 tahun.
Sampai 2 tahun ya.
Atau 5 tahun.
Satu lagi adalah yang lama mengendaki tidak ada perubahan kepengurusan.
Yang digunakan ADART-nya adalah pasal 13 sampai 14 ya.
tidak menggunakan pasal tiga puluh dua
Menggunakan perubahan secara menyeluruh.
Nah, sebagian kubu menginginkan rombak total.
Karena Golkar bersih dan seterusnya.
Nah, ini kan.
Golkar memilih peta jalan untuk menyelesaikannya itu.
Bukan jalan faksionalisme itu kan ada tiga.
Mereka kompetitifnya tidak terjadi pemilihan.
Tidak saling menghancurkan degeneratif.
Yang dipilih kooperatif.
Kooperatif itu kompromi.
Komprominya ya akomodatif.
Coba kita lihat petanya.
Berarti kan kalau penetapan mengakomodir kekuatan yang ingin perubahan.
Tidak ada lagi nama Aziz, nama segala macam.
Tetapi yang satu kompromi ini saya lihat.
Itu menariknya di Golkar.
Komprominya ya udah tidak sampai 5 tahun tapi cukup 1,5 tahun.
Tetapi ada koma.
Bentuk kompromi nih.
Menurut saya bentuk kompromi.
Kalau tidak salah begitu ya Pak.
Saya sekali lagi mengatakan Golkar itu secara objektif saya mengatakan kecanggihannya Golkar.
Itu mengelola itu.
Meskipun nanti ada tantangan faksialisme lagi.
Nah, satu lagi nanti soal kepengurusan.
Tadinya yang hendaki, misalnya saya beberapa kali di diskusi di forum di media.
Media dengan Pak Nurdin Halid mengendaki kan tidak ada perubahan.
Tapi belakangan ternyata berubah.
Nah, itu bagian tarik menarik dari dinamika Golkar ini.
Bentuk kompromi untuk mencari jalan tengah yang ideal.
Walaupun tidak bisa ekstrim ideal dan.
Kalau kemudian untuk itu untuk internal kompromi.
Tapi kalau untuk kepentingan publik di parlemen, di DPR.
Karena Pak Setia Novanto ini bukan hanya ketua umum Golkar saat itu.
Tapi juga ketua DPR RI saat itu juga.
Artinya yang berada di fraksi Golkar saat itu pasti kurang lebih akan patuh dengan Pak Setia Novanto.
Nah, ketika Pak Setia Novanto sekarang sudah lengser begitu ya di posisi ketua umum maupun di DPR sudah mengundurkan diri.
Walaupun di sini bentuk ada kompromi dalam internal Golkar itu.
Menurut Anda perlukah kemudian agar Golkar mengesampingkan orang-orang yang pernah dekat dengan Pak Setia Novanto di parlemen?
Untuk dipilih menjadi entah itu ketua fraksi maupun ketua DPR RI.
Saya kira sangat tergantung pada siapa sosok yang diinginkan oleh Ketua Umum Golkar, saya kira.
Dia bisa saja nanti orang dari kubu Setia Novanto.
Kalau misalnya sudah melakukan pembicaraan atau kesepakatan dengan ketua umum baru.
Dan ketua umum baru memang menunjuk atau merasa bahwa orang itu orang yang paling tepat untuk menjadi ketua DPR.
Baik, Bang Lusius kita tahan dulu ya.
Kita ucapkan terima kasih dulu.
Pak Sarmuji harus meninggalkan tempat.
Perbincangan diskusi kita malam hari ini.
Karena memang acara harus segera dimulai.
Pak Sarmuji, terima kasih ya.
Baik, kita lanjutkan sedikit.
Ya, jadi saya kira siapa figur ketua DPR itu.
Itu kan menjadi representasi dari Ketua Umum Golkar juga.
Jadi hampir pasti siapa yang akan ditunjuk itu orang yang paling bisa dipercaya oleh Ketua Umum Golkar.
Karena dia masih harus mengkoordinasi.
Puluhan kader Golkar yang ada di DPR.
Walaupun masih ada ketua fraksi di sana gitu ya.
Tapi figur ketua DPR itu paling tidak kemudian bisa menjadi orang yang kemudian bisa menjadi corong Golkar gitu.
Seorang ketua Golkar untuk kepentingan-kepentingan pengambilan kebijakan di DPR 2 tahun ke depan, saya kira gitu ya.
Jadi karena itu penting orang itu nanti akan berasal dari kubu mana saja.
Tapi faktor kepercayaan yang kemudian bisa dibangunkan oleh ketua umum baru.
Ini itu saya kira menentukan siapa yang nanti yang akan menjadi ketua umum DPR. Baik, nanti kita akan lanjutkan satu segmen lagi begitu ya, Bang Hanta dan juga Bang Lusius.

Organisasi sayap AMPG dan KPPG, serta organisasi pendukung yaitu Ikatan.

Hartarto. Almarhum ayah saya dulu ketua harian Dewan Pembina tahun 9799 membantu ayahanda Ibu Titi Soeharto.
Anggota fraksi Partai Golkar beserta dari setiap tingkatan baik dari pusat, dari kabupaten, kota maupun provinsi.
Seluruh pimpinan, kader, Bapak, Ibu, Saudara-saudara yang saya hormati, serta media cetak, elektronik yang selalu meliput kegiatan Partai Golkar.
Dan juga anggota pimpinan MPR, di sini ada Pak Mahyudin, pimpinan dari Partai Golkar.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena hanya atas rahmatnya.
Kita mampu melewati masa-masa sulit dengan baik.
Dan kita berada pada momen terakhir dari Munas luar biasa Partai Golkar.
Untuk menyemarakan suasana, marilah kita teriakan dulu yel-yel Partai Golkar.
Yang pada saat pembukaan Rapimnas kita baca di hadapan Bapak Presiden.
Yang pertama, Golkar Bangkit.
Yang kedua Golkar menang.
yang ketiga golkar bangkit
Yang ketiga,
Jokowi dua periode.
Mari kita teriakan yel-yel Partai Golkar.
Secara khusus saya ingin memberikan penghargaan setingginya kepada Bapak Wakil Presiden, Bapak Jusuf Kalla.
Yang juga merupakan tokoh kebanggaan Partai Golkar.
Serta seorang pemimpin bangsa yang dikenal memiliki 1000 gagasan dan dalam segala hal.
Kehadiran Bapak Jusuf Kalla pada malam yang berbahagia ini pastilah menambah semangat kita untuk melangkah ke depan.
Selain itu, kepada seluruh sahabat, kader partai yang menjadi panitia penyelenggara.
Serta pelaksana Munaslub ini, saya juga ingin menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Saya telah menyaksikan betapa cepat dan tuntasnya semua pekerjaan dilakukan untuk memastikan suksesnya Munaslub ini.
Golkar telah bekerja dengan sistem digital.
Saya ingin juga menyampaikan terima kasih.
Dari hati yang tulus kepada seluruh pimpinan DPD provinsi, kabupaten, dan kota.
Beserta seluruh jajarannya yang telah berpartisipasi aktif mengikuti Munaslub dalam beberapa hari ini.
Hanya dengan dukungan dan pengertian seluruh elemen daerah, maka forum tertinggi Partai Golkar ini dapat berjalan secara lancar, tertib, serta paripurna.
Penutupan Munaslup ini bukanlah sebuah akhir.
Namun justru sebuah awal dari babak baru.
Kita telah melewati sebuah fase kritis.
Kita membuktikan sekali lagi bahwa Partai Golkar adalah sebuah kekuatan politik yang matang.
Sanggup mengatasi kritis dengan cepat, serta melakukan semua secara kreatif, tangkas, dan penuh dengan ide-ide non-konvensional.
Namun tetap berdasarkan pada aturan aturan partai.
Yang telah kita sepakati bersama.
kami berharap bahwa kekuatan politik ini akan menjadi kekuatan yang matang
Saya yakin setelah
Setelah Munaslub ini, kita akan mengambil pelajaran.
Yang bermanfaat, betapapun pahitnya.
Bekerja lebih giat lagi dalam membesarkan Partai.
Golkar. Hari-hari sulit yang
Membebani partai kita telah lewat dan mulai.
Malam ini seluruh elemen partai akan melangkah.
Langkah merebut kembali kejayaan partai.
Di masa-masa mendatang.

Munaslub, penanggung jawab Pak Idrus Marham, Pak.
hari hari sulit yang membebani partai kita telah lewat dan mulai malam ini seluruh elemen partai akan melangkah merebut kembali kejayaan partai di masa masa mendatang

Pak Darul Siska, Pak Heru Dewanto, Pak Dito Ganindito, Pak Nil Iskandar.
Itu merupakan.
Di depan layar.
Kami ucapkan terima kasih.
Untuk Munas juga ada tim di belakang layar.
Bapak Melki Mekeng, Pak Happy Bone Zulkarnain, Pak Yahya Zaini, Pak Muhtaruddin, Pak Nusron Wahid, Pak Sarmuji, Pak Aceh.
Panitia yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu.
Partai Golkar bangga dengan kerja-kerja kader terbaik Partai Golkar.
Bapak Jusuf Kalla yang saya hormati, sebagai Ketua Umum yang terpilih menjadi nakoda baru.
Saya mengucapkan terima kasih dari hati yang tulus atas kepercayaan dari saudara-saudara.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya menerima amanah ini dan berjanji untuk bekerja sebaik-baiknya dalam mewujudkan harapan kita bersama.
Satu minggu sebelum ayahanda meninggalkan kita semua.
Saya berbicara dengan Ayahanda karena Ayahanda kebetulan saya diberi tugas oleh Bapak Presiden ke Kamboja, kemudian ke China, Belt and Road.
Dan ayah saya pergi ke Bali.
Kami duduk berdua dan ayahanda memberikan amanah.
Diminta, biasanya Ayahanda berbicara mengenai industri, tetapi kali ini bicara tolong jaga, kawal, dan juga sukseskan pemerintahan Jokowi JK.
Dan itu dilakukan melalui Partai Golkar.
Saat itu saya kurang mengerti karena biasanya ayahanda bicara mengenai industri.
Mengenai amanat untuk Nusantara.
Barulah hari ini saya mengerti apa yang diinginkan oleh Ayahanda.
Dan tadi pagi sesudah sidang paripurna saya berterima kasih kepada Pak Akbar Tanjung.
Karena beliau memimpin doa untuk almarhum ayah.
Dan ini dihadiri oleh sahabat-sahabat saya.
Antara lain Pak Aziz Syamsuddin, Pak Hafiz Sawawi, Pak Bambang Susatyo.
Ya, itulah pidato Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang masih terus berlangsung hingga saat ini.
Tapi ketika melihat sosok Pak Erlangga ini, saya menjadi teringat begini.
Apakah harusnya Pak Erlangga ini juga sebagai wujud Golkar bersih?
Misalnya kemudian Golkar bangkit soliditas kan.
Mengurusi soliditas internal partai yang punya waktu 2 tahun paling tidak untuk menuju tahun politik.

apakah ini mampu menjadi pendorong
apakah ini mampu menjadi pendorong

Apakah ini mampu menjadi
apakah ini mampu menjadi pendorong
Dan sebuah langkah yang luar biasa sehingga bisa mewujudkan Golkar.
Kalau itu yang dilakukan, semua akan dapat keuntungan.
Satu, publik, sehingga Pak Erlangga fokus ngurus partainya.
Tidak hanya tidak si dua menterinya dilepas gitu.
Yang kedua, Pak Jokowi sejak awal juga punya komitmen di awal untuk pemerintahan.
Itu juga akan ditunggu oleh publik.
Nah, kalau rangkap jabatan itu merugikan semuanya.
moderat politiknya jauh lebih
Politiknya jauh lebih besar daripada keuntungan.
Pak Jokowi juga punya.
Merugikan Pak Jokowi.
Kalau menterinya sibuk ngurus partai, nanti kinerjanya akan terganggu.
Dan itu akan mengganggu kinerja pemerintah.
Kalau mengganggu kinerja pemerintahan, maka persepsi publik akan semakin buruk juga. Itu yang di.
Sebaliknya Golkar juga begitu.
Kalau ketua umumnya menjadi menteri harus berbagi peran.
Jadi mudarat politiknya jauh lebih banyak.
Yang kedua soal kemungkinan abuse of power-nya juga lebih tinggi.
Karena harus rangkap jabatan.
Saya pikir kalau kemudian satu dua.
Harus menunggu Pak Jokowi ataukah lebih baik Pak Erlangga secara inisiatif menyatakan mundur dari
Sama halnya bisa Pak Jokowi misalnya dengan momentum reshuffle terbatas.
Mengganti Pak Erlangga, kemudian pasti Golkar, ini data Golkar kan.
Karena realitasnya begitu kan, koalisinya bersarat gitu.
Sehingga siapa penggantinya dan mungkin akan ada reshuffle terbatas.
Atau bisa juga Pak Erlangga.
Yang mengkomunikasikan kepada Pak Jokowi.
Untuk komitmen beliau untuk fokus mengurus partai.
Sehingga lepas untuk jabatan di kabinet.
Ini juga ukuran komitmen sebenarnya soal kepengurusan.
Kalau ini diikuti sebelum satu bulan ada, menurut saya itu awal yang baik.
Tapi kalau tidak, ternyata belum berubah juga.
Oke, baik. Jadi itu kita mulai bisa menilai secara konkret begitu ya Bang Hanta ya.
Mana yang komitmen yang sifatnya realistis begitu atau real bisa dilihat.

Salah satunya adalah itu. yang paling dekat. Begitu. Ketua DPR, kemudian tadi Ketua fraksi. ketua fraksi, ya.
Dan komposisi itu sampai dengan caleg nanti di ujung orang akan melihat.
Apakah ini hanya sebagai tagline saja yang akan memukul balik Golkar sendiri?
Akan semakin Atau justru ini menjadi awal bagi perubahan Golkar yang baru tadi. Pak Sarmuji tadi sudah bilang itu beresiko ya.
yang ingin melakukan perubahan
tentu kita harus beri kesempatan waktu untuk melakukan perubahan
Waktu untuk Golkar menunjukkan itu kepada publik.
Di parlemen selain posisi ketua DPR, ketua fraksi, apalagi yang paling penting juga diperhatikan Golkar?
Untuk menempatkan wakilnya di sana misalnya tadi.
Saya kira perlu tagline Golkar bersih ini untuk tidak dibilang nanti bahwa ini hanya sekadar.
Kampanye slogan politik seperti juga sebelum-sebelumnya gitu ya.
Saya kira ini perlu dioperasionalkan. Tadi saya setuju harus mulai dari Pak Airlangga sendiri.
Bagaimana slogan ini kemudian dia tunjukkan sebagai pimpinan tertinggi di Golkar.
Tidak rangkap jabatan maksudnya.
Betul, saya kira masalah terbesar yang membuat Setia Novanto dan prosesnya mengundurkan diri.
Atau diberhentikan dari Golkar itu justru karena dia memegang rangkap jabatan itu.
Dan itu pasti negatif untuk Partai Golkar karena proses untuk memberhentikan dia itu saja.
Membutuhkan waktu begitu lama, apalagi proses dia sendiri menghadapi proses hukum.

apalagi proses dia sendiri menghadapi proses sukar
Gitu ya. Jadi saya kira.
Lebih banyak buruknya, dampak buruknya ketika Pak Airlangga merangkap jabatannya sebagai Ketua Golkar dan juga sebagai menteri gitu.
Dan untuk menunjukkan kepada publik komitmen ini bukan hanya ciptaan atau rekayasa Golkar untuk sekedar menarik simpati publik.
Memang kemudian dia punya tanggung jawab, Pak Airlangga punya tanggung jawab untuk menunjukkan bahwa komitmen ini bukan hanya sekedar slogan.
Tapi dia sendiri mulai atau memulai Memulai dari dirinya sendiri.
Betul, praktek itu harus mulai dari dirinya sendiri.
Oke, baik. Terkait posisi di parlemen misalnya, sering kali sejumlah kasus dikaitkan dengan Banggar.
Ini perlu tidak kemudian menjadi catatan penting dari fraksi Golkar, kepanjangan tangan dari DPP Golkar tentu saja, menentukan posisi ketua Banggarnya.
Betul, saya kira ada beberapa posisi strategis yang membuat Golkar ini sangat penting di

Ketua Banggar, ketua fraksi, tiga-tiganya punya peranan yang sangat penting untuk menentukan arah DPR.
Jadi saya kira tidak bisa main-main juga Partai Golkar untuk menentukan siapa orang-orang yang paling tepat untuk posisi-posisi itu.
Apalagi di Banggar dengan kerentanan Partai Golkar terhadap kasus korupsi, saya kira penting untuk menunjukkan figur yang akan menjadi ketua Banggar itu.
Bukan figur yang justru akan memanfaatkan Banggar untuk kepentingan korupsi selanjutnya.
Oke, baik. Sebagai penutup, Bang Hanta.
Bagaimana atau bila mana publik kemudian menilai, ah ternyata Golkar gagal mewujudkan tagline-nya Golkar bersih.
Atau sebaliknya, ah berarti Golkar sudah mampu menunjukkan perubahannya menjadi Golkar bersih.
Paling pendek.
Yang paling pendek dalam jangka sebentar kemudian orang bisa melihat.
Komposisi kepengurusan Golkar, Pak Ketua Umumnya apakah akan rangkap jabatan atau tidak.
Satu itu ya.
Satu itu, yang kedua kepengurusan tadi.
Dan.
Seterusnya. Tapi yang ketiga ini kepentingan publik, ketua DPR-nya siapa, ketua Banggarnya siapa, dan seterusnya itu akan menjadi Catatan. Catatan, ya?
Kemudian bagaimana mereka melakukan kandidasi, rekrutmen.
Calon legislatifnya seperti apa, ditambah kemudian ada mekanisme untuk menjaga perjalanan kader-kader Golkar di parlemen dan sebagainya.
Kalau ternyata terulang lagi, maka gugurlah tagline
Karena kan terakhir-terakhir ini selain hanya kasus Pak Setia Novanto.
Juga ada penangkapan ya, operasi tangkap tangan oleh KPK terkait dengan kepala daerah yang merupakan rata-rata juga adalah kader Golkar.
Masalahnya seperti itu.
Apakah kemudian perlu mekanisme misalnya mencalonkan calon kepala daerah?
Maka atau calon legislatif atau kemudian nama-nama pengurus tadi didaftarkan atau diklarifikasikan oleh KPK begitu.
Mekanismenya bisa banyak ya, bisa KPK dan seterusnya.
Tetapi Golkar tentu jangan sampai dalam proses kandidasi seleksi itu.
Hanya terjebak pada kepentingan pada faktor populitas dan isi tas saja.
Logistik, tapi juga ada mekanisme melihat rekam jejak, integritas, kapabilitas, dan seterusnya.
Itu yang juga harus diperhatikan. Saya pikir Golkar sudah terlanjur, bukan terlanjur, memilih. Bukan.
Memilih yang dijual ada justru titik lemah dia selama ini, justru ingin dijual kepada publik.
Biasanya yang dijual kepada publik, yang menjadi brand utamanya.
Institutional brandingnya itu adalah kekuatannya.
Dan ini justru kelemahannya.
Kelemahannya yang tapi dengan menjual yang beresiko itu kalau berhasil maka akan luar biasa.
Akan menambah, tetapi sebaliknya sanksi sosial publik kepada Golkar kalau gagal juga keras ketimbang sebelum-sebelumnya.
Tetapi kita harus memberi, mendoakan lah, memberi harapan positif lah.
Semoga Golkar bisa berubah dengan semua partai sehingga demokrasi kita lebih sehat untuk kepentingan kesejahteraan rakyat ujung.
Tapi tentu saja akan sama-sama kita tagih.
Bersama, tagline sudah dipilih tentu saja, walaupun sebenarnya selama ini dipandang sebagai kelemahan dari Partai Golkar. Terima kasih Bang Hanta Yuda, terima kasih Bang Lusius Karus, selamat malam.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kini kita kembali ke Budi Adiputro.
Terima kasih rekan saya Indra Maulana yang sudah membahas bagaimana Golkar bersih, apakah itu hanya fata morgana atau slogan semata atau betul-betul.